Ada Rita Krisdianti, tenaga kerja wanita asal Ponorogo yang divonis hukuman gantung oleh Pengadilan Penang, Malaysia.
Setelah vonis tersebut, tempat tinggal Rita Krisdianti tertutup rapat.
Ya, para tetangga ini mengaku tidak tahu mengapa keluarga Rita menutup diri.
Rumah Rita Krisdianti, tenaga kerja wanita asal Ponorogo yang divonis hukuman gantung oleh Pengadilan Penang, Malaysia, terlihat sepi.
Pintu dan jendela rumah yang berada di Desa Gabel, Kecamatan Kauman, Ponorogo, Jawa Timur tertutup rapat.

Korban itu aja ya.
Selama ini kurang ada penanganan dan perhatian dari pemerintah gitu, Pak, ya? Ada, ini ada. Dari
belum ada lagi
Ada penanganan. Tapi ya nggak tahu lah nih.
Ini kemarin kan ada yang dulu kan ada yang datang dari pemerintah. Tapi sekarang nggak tahu lah. Pas keputusan ini belum ada lagi yang ke sini? Belum ada lagi. Kalau keluarga terus tertutup gitu, Pak? Iya, hari-hari tertutup. Nggak tahu lah, ya mungkin dia susah lah mikirin anak-anaknya.
Rita Krisdianti yang sudah 2 tahun bekerja di Hong Kong merupakan korban mafia narkoba internasional.
Rita diajak seorang rekannya berbisnis kain sutra India dengan syarat Rita harus mengambil barang yang sudah disimpan di dalam koper di India.
Saat transit di Malaysia, Rita ditangkap petugas Bea Cukai Penang, Malaysia karena ada 4 kg sabu-sabu di dalam tas tersebut.